Indonesia kembali mencetak rekor kasus harian COVID-19 tertinggi.
Per Sabtu 3 Juli, angka COVID sudah tembus di atas 27 ribu kasus.
Seiring dengan naiknya angka COVID, kebutuhan tabung oksigen turut meningkat.
Yang menyebabkan kelangkaan tabung oksigen.
Di tengah kelangkaan tabung oksigen di masyarakat,
Telah beredar secara viral video tentang bagaimana cara memproduksi oksigen sendiri di rumah.
Pria di video tersebut mengklaim bahwa cara ini dinilai efektif.
Untuk mengatasi kekurangan oksigen pada pasien COVID-19.
Menurut dokter spesialis paru Erlang Samudro,
Memproduksi oksigen sendiri dengan cara tersebut merupakan hoax.
Alat aerator akuarium yang digunakan hanya berfungsi untuk aerasi.
Atau proses penambahan udara saja ke dalam air, bukan oksigen.
Jadi intinya dia itu adalah supaya kandungan air di dalam udaranya.
Jadi lebih tinggi, bukan kandungan oksigen.
Jadi nggak ada gunanya.
Jadi oksigennya tetap segitu-segitu aja, tetap 21%, bukan 100% oksigennya.
Padahal yang dibutuhin orang dengan COVID itu adalah oksigen.
Jadi harusnya ditingkatkan oksigennya.
Kalau seperti itu sama dengan udara bebas.
Erlang menambahkan, untuk mengurangi sesak napas akibat kekurangan oksigen,
Dapat dilakukan dengan posisi tidur setengah duduk.
Bagian punggung disangga dengan bantal dan kaki dalam posisi lurus.
Untuk gejala sedang hingga berat, jika ingin melakukan prone position,
Maka harus didampingi oleh tenaga medis.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.